Lokasi badan kapal selam Nanggala 402 telah ditemukan.
Seluruh kru yang berada di dalam kapal selam ini dinyatakan gugur.
Evakuasi kapal dan juga awak akan terus diupayakan.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto bersama dengan KSAL Laksamana TNI Yudo Margono.
Dan juga Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Minggu petang menggelar konferensi pers perkembangan pencarian.
Dan juga penyelamatan kapal dan kru kapal selam Nanggala 402.
Lokasi tenggelamnya kapal telah diketahui.
Sekitar 1.500 yard dari kapal turun pada kedalaman 838 meter.
Panglima menyatakan 53 kru yang ada di dalamnya dinyatakan gugur.
Berdasarkan bukti-bukti otentik tersebut.
Dapat dinyatakan bahwa KRI Nanggala 402 telah tenggelam dan seluruh.
Awaknya telah gugur.
Oleh karena itu, dengan kesedihan yang mendalam,
Selaku Panglima TNI.